Petik apel, senang petik apel, soalnya nanti hasilnya itu dua kali lipat. Cuma harus sabar. Kalau dijual.
Kalau juragan itu 10 hari sudah bisa di rumah lagi itu. Kalau petik apel kan sampai 1 bulan.
Nah, penyebabnya sampai sekarang memang satu, jadi fungsi lahan sekarang di Kota Batu itu sudah mulai.
Karena tahun 80 sampai 90 kan sebagai kota pariwisata yang mana.
Dulu daerah-daerah apel itu sekarang berganti fungsi. Jadi sudah sekarang banyak villa-villa.
Bertebaran di situlah.
Kota Malang, Jawa Timur memiliki banyak julukan.
Ada yang menjulukinya sebagai kota pendidikan, kota pelajar, Paris van East Java, bahkan kota apel.
Ya, apel Malang populer di seluruh pelosok tanah air.
Namun, budidaya apel sebenarnya bukan terpusat di kota ini.
Melainkan di Kota Batu, sekitar 16 km dari pusat Kota Malang.
Kota Batu dulu merupakan bagian dari Kabupaten Malang.
Pada 17 Oktober 2001, Batu ditetapkan sebagai kota otonom yang terpisah dari Kabupaten Malang.
Bersama dengan Kota Malang dan Kabupaten Malang.
Kota Batu merupakan bagian dari kesatuan wilayah Malang Raya.
Inilah yang menjadi alasan mengapa apel yang dibudidayakan oleh para petani di Batu.
Dikenal dengan sebutan apel Malang.
Apel masuk ke Indonesia pada tahun 1929, dibawa oleh orang Belanda bernama Gretel.
Sebelumnya, pemerintah kolonial Belanda mengembangkan tanaman jeruk, namun gagal.
Ini hampir bersamaan dengan di Batu, itu kurang lebih tahun 30-an.
Itu dikembangkan juga tanaman apel juga di Nongkojajar.
Nah, sehingga sebenarnya Belanda mencobakan apel itu tidak hanya di Batu saja.
Tapi di Nongkojajar.
Bertahun-tahun lamanya, pemerintah kolonial Belanda mengembangkan tanaman apel di Batu.
Namun saat pendudukan Jepang tahun 1942, perubahan kawasan pertanian mulai terjadi.
Kala itu, sejumlah tanaman budidaya termasuk apel diganti dengan tanaman jarak.
Sehingga banyak tanaman apel tidak menghasilkan buah yang maksimal.
Untuk kepentingan industri perangnya.
Memaksa dari warga masyarakat termasuk masyarakat Batu itu.
Untuk menanam sebagian lahannya itu untuk menanami dua.
Yaitu menanam jarak karena mereka perlu minyak jarak ya.
Dan satu lagi adalah nila, terutama untuk membuat goni, gitu ya, untuk membuat karung, gitu ya.
Setelah Indonesia merdeka.
Tanaman apel secara komersial baru diusahakan mulai tahun 19.
Setelah ditemukan sistem pengguguran daun dengan cara meropes daun secara manual.
Untuk istilahnya membuahkan lagi, itu ada istilah defoliasi atau pengguguran.
Itu sesuai dengan kalau di daerah asalnya kan ada musim gugur.
Memang tanaman apel itu setelah digugurkan.
Baru dia merangsang untuk ke fase vegetatif.
Jadi dari fase pertumbuhan kemudian menjadi fase berbuah.
Nah, itu memang harus, kalau kita tidak melakukan perempesan tadi.
Itu apel nggak akan berbuah di sini.
Karena kalau di negara asalnya memang berhenti berdasarkan musim yang ada.
Kini ada tiga varietas unggulan apel Malang yang tumbuh subur di Batu.
Yaitu Manalagi dengan daging buah yang manis.
Rome Beauty dengan rasa manis namun kecut.
Dan Ana yang cenderung asam.
Ketiganya memiliki banyak kandungan vitamin dan mineral.
Apel memiliki kandungan nutrisi yang cukup tinggi.
Di antaranya ada vitamin dan mineral seperti vitamin A, vitamin C,
Fosfor, magnesium, kalsium, karbohidrat, protein, dan yang lainnya.
Nah, untuk kandungan kalsiumnya, apel yang ada di Malang ini memang cukup tinggi.
Karena bisa menjaga kesehatan tulang dan gigi.
Sementara untuk konsumsi ini memang bisa mencegah penyakit diabetes.
Karena rasa manis yang terkandung dalam daging buah apel ini tidak berlebihan.
Di masa keemasannya, apel Malang menjadi komoditas pertanian utama di Batu.
Bahkan diekspor ke sejumlah negara di Asia Tenggara.
Seperti Malaysia dan Singapura.
Namun, kiprah Apel Malang juga pernah mengalami kemerosotan.
Dinas Pertanian Kota Batu mencatat pada tahun 2005.
Dari 2,6 juta pohon yang ada di Kota Batu.
Juta pohon yang produktif.
Dengan produksi apel per tahun 1,2 juta kuintal.
Sementara pada tahun 2010,
Tercatat dari 2,5 juta pohon apel.
Hanya 1,9 juta pohon produktif.
Dengan produksi 842 ribu kuintal buah apel.
Nah, kemudian yang terakhir kemarin.
Bahkan apel itu hanya tinggal sekitar 1.900-an hektar.
Karena itu tadi ada serangan kutu sisik yang meledak.
Dalam 2 tahun itu bisa menghabis ini ya.
Istilahnya menyerang tanaman apel dan merugikan petani apel separuhnya.
Dari 2000 sekian.
Itu yang panen hanya sekitar 1.000 berapa.
Kini Kementerian Pertanian melalui Balai Penelitian Tanaman Jeruk dan Buah Subtropika.
Atau Balitjestro.
Terus berupaya mengembangkan tanaman apel.
Melalui kultur jaringan dan pemuliaan tanaman.
Sehingga para petani apel di Batu.
Bisa memanfaatkan bibit unggul yang tak rentan terhadap hama penyakit.

Kota Batu populer sebagai destinasi wisata kaum bangsawan Belanda sejak abad 10.
Karena keindahan alamnya.
Kota ini bahkan dikenal dengan sebutan The Klein Switzerland atau Swiss kecil di Pulau Jawa.
kota yang berada di lereng pegunungan dengan ketinggian rata rata tujuh ratus hingga satu meter

Memiliki sektor pariwisata yang berkembang sampai sekarang.
Perkembangan produksi apel memacu perkembangan agribisnis di wilayah Batu.
Dan menjadi daya tarik berkembangnya industri agrowisata.
Kusuma Agrowisata merupakan salah satu destinasi wisata petik apel tertua di Batu.
Sejak didirikan pada 1989,

Menjadi objek wisata andalannya. Nah, di kebun ini pohon apa

Kemerahan seperti ini. Secara spesifik perbedaannya apa, Mbak?
Ya, jadi gini, kalau untuk yang hijau rasanya ini kecut banget ya.
Jadi untuk diet ini yang lebih baik.
Kalau yang ada merahnya itu sudah ada rasa manisnya.
Masih masem banget.
Kenapa dikatakan ini untuk diet lebih cocok?
Karena vitaminnya kan lebih banyak yang ini untuk ngurus perut ya.
Jadi lebih bagus ini untuk diet.
Kalau yang itu untuk jus segar-segar siang baru enak.
Lalu kalau dibandingkan dengan varian apel yang lain ada mana lagi?
Kemudian ada Room Beauty dengan Ana.
Mana yang adakah apel yang lebih baik kandungannya?
Kalau tergantung purpose-nya ya.
Jadi kalau misalnya tujuannya untuk diet, Ana lebih bagus.
Tapi kalau untuk.
Seperti apa namanya konsumsi sehari-hari itu apel mana lagi lebih bagus.
Lebih manis begitu.
Diolah sedemikian rupa, semuanya juga bisa diolah.
Benar, semuanya bisa diolah.
Untuk berwisata petik apel di tempat ini, setiap pengunjung dikenakan biaya tiket masuk Rp60.000.
Mereka bisa memetik buah apel dan memakannya langsung dalam kondisi segar.
Gimana sih cara kita membudidayakan
Pohon apel sama memetik buahnya biar kita tahu apa sih rasanya apel yang menikmati yang di sini yang secara langsung gitu.
Objek wisata kebun ini setiap hari kedatangan sekitar 1.000 wisatawan.
Bahkan di akhir pekan, pengunjungnya bisa mencapai 10.000 orang.
Pengelola wisata menjamin ada buah apel yang bisa dipetik oleh setiap pengunjung setiap harinya.
Selain industri agrowisata yang dikelola oleh perorangan, ada pula agrowisata yang memanfaatkan kebun-kebun petani.
Batu Agro Apel merupakan objek wisata petik apel terluas di Batu.
Sejak didirikan pada 2010, pengelolanya merangkul 50 petani apel di tiga desa di Kecamatan Bumiaji.
Di antaranya Desa Bumi Aji, Sumbergondo,
Dan Tulungrejo dengan total luas kebun apel mencapai 200 hektar.
Pengunjung yang datang ke objek wisata petik apel di kebun rakyat ini hanya dikenakan biaya Rp25.000 dengan fasilitas memakan apel sepuasnya.
Bagi para pemilik kebun, membuka kebun apel miliknya untuk kegiatan wisata.
Dinilai lebih menguntungkan ketimbang menjual buah apel langsung ke pengepul.
Mengingat harga jual apel ke pengepul hanya Rp5.000 per kilonya.
Dua kali lipat, cuma harus sabar. Kalau dijual ke juragan itu 10 hari sudah bisa di rumat lagi itu. Kalau petik apel kan sampai 1.
Sistem kerjasama antara pengelola wisata dengan petani dilakukan berdasarkan nilai kontrak per sekali masa panen.
Dalam rentang waktu 6 bulan, dari 1 hektar kebun apel, para petani memperoleh pendapatan rata-rata lebih dari 300 juta rupiah.
Tergantung kualitas dan banyaknya apel yang berbuah dalam satu pohon.
Agrowisata ini memiliki potensi besar meningkatkan perekonomian penduduk di Batu, termasuk di antaranya buruh tani.
Jadi sumber kehidupan orang gak punya seperti saya, gitu. Orang miskin seperti saya.
Ya sama, kalau menurut saya ya kayak sama aja.
Kalau menurut saya kalau sudah kerja itu sudah ada yang di anu itu loh.
Sudah ada yang diharapkan.
Sektor agrowisata di Batu bukan tanpa kendala.
Pengelola agrowisata kini menghadapi tantangan besar seiring perkembangan zaman.
Lahan perkebunan apel yang semakin berkurang, ditambah menjamurnya objek wisata buatan.
Seakan menjadi momok wisata kebun mulai ditinggalkan.
Nah, penyebabnya sampai sekarang memang satu.
Jadi fungsi lahan sekarang di Kota Batu itu sudah mulai karena tahun 80 sampai 90 kan sebagai kota pariwisata.
Yang mana dulu daerah-daerah apel itu sekarang berganti fungsi.
Jadi sudah sekarang banyak villa-villa bertebaran di situlah.
Pesona apel Malang tak hanya berhenti saat buahnya yang ranum menggoda untuk dipetik.
Namun di tangan-tangan kreatif,
Buah subtropis yang satu ini menyimpan nilai ekonomi yang lebih besar.
Selain menjadi komoditas pertanian unggulan,
Apel menyimpan banyak potensi untuk diolah menjadi berbagai panganan.
Ada yang mengolahnya menjadi jenang.
Atau makanan ringan seperti keripik.
Bisnis olahan apel terus dilirik oleh para pelaku usaha pembuatan makanan.
Semuanya berlomba mengolah apel sedemikian rupa dan terus berinovasi.
Salah satu produsen olahan apel di Kecamatan Junrejo, Kota Batu ini misalnya.
Mempelopori wingko apel sebagai oleh-oleh khas Batu pada tahun 2002.
Bahan utamanya adalah apel jenis Manalagi dan Rome Beauty.
Buah apel yang telah dikupas dan dipotong dikukus hingga lembek.
Kemudian dihaluskan dengan mesin penggiling.
Adonan apel lalu dicampur dengan tepung ketan, gula, dan kelapa.

Seperti kita ketahui,
Kalau apel sudah banyak ya, seperti kerupuk apel, keripik apel, jenang, seperti itu. Nah.
Khusus di Wingko kita memang sengaja bikin terobosan baru.
Gimana caranya kita menciptakan wingko yang biasanya kita kenal dengan wingko babat.
Kita modifikasi lagi karena di sini juga buah apel melimpah.
Kita modifikasi dengan buah apel dan kita kreasikan sedemikian rupa.
Sehingga jadilah Wingko ini.
Jadi dari awal sempat kita tester, uji coba, uji pasar ke konsumen seperti.
Respon pasar juga sangat baik.
Maka dari itu kita produksi semakin masif.
Satu kemasan berisi 5 buah wingko apel dijual seharga Rp15.000.
Setiap akhir pekan, rata-rata 300 bungkus wingko apel terjual dari toko oleh-oleh.
Yang berlokasi di Jalan Insinyur Soekarno, Kota Batu ini.
Selain wingko, ada pula pai apel.
Sebuah toko di Jalan Raden Tumenggung Suryo, Kecamatan Blimbing, Kota Malang ini adalah pelopornya.
Hanya dua jenis apel yang digunakan sebagai bahan utama isian pie.
Untuk bahan baku yang bagus sebagai pai.
Apel Malang ini adalah apel yang struktur dagingnya itu keras.
Kalau dia struktur dagingnya lembut, nanti hancur.
Jadi kita cari yang struktur dagingnya keras.
Yang struktur dagingnya keras itu adalah Upper Room Beauty dengan apel Manalagi.
Bedanya apel mana lagi dengan Apel Room Beauty?
Apel Room Beauty itu ada rasa agak asin-asinnya gitu, asam-asamnya gitu.
Kalau apel Manalagi itu manis total.
Nah, kalau apel Anna itu nggak bisa karena dia struktur.
Dagingnya itu seperti apel Washington gitu ya.
Lebih ke renyes gitu.
Nah, yang kita banyak pakai memang Apple Room Beauty.
Karena kita memang mau cari rasa yang ada agak asam-asamnya juga.
Khas apel Malang gitulah.
Potongan apel segar dicampur dengan mentega, gula, tepung maizena, terigu, dan susu.
Agar bercita rasa khas.
Tambahkan bubuk kayu manis dan pala.
Adonan apel kemudian dituang ke dalam wadah berisi kulit pai.
Produsennya memilih pie berukuran kecil untuk dijadikan oleh-oleh.
Pai apel dipanggang dalam oven dengan suhu 180 derajat Celcius selama 1 jam.
Pai apel ini dijual Rp4.200 per buah.
Tampilannya yang cantik dengan cita rasa apel Malang yang khas.
Dalam seminggu, rata-rata 1.500 pai apel ludes terjual.
Omsetnya bisa mencapai 600 juta per tahun.
Menurut saya pai apel Malang ini enak, enak banget ya.
Terus juga beda sama pai yang lainnya.
Kalau misalnya pai yang biasa itu.
Itu ada flanyet sama buah-buahan.
Dan ini tanpa vla.
Dan rasa pie-nya tuh nggak kalah enak gitu loh.
Tadi saya sudah merasakan rasanya itu pas digigit itu gurih.
Pokoknya nggak kalah beda sama pie yang biasa.
Dan ini juga pie apel khas Malang.
Itu cocok banget buat jadikan oleh-oleh.
Terus juga packagingnya bagus.
Menarik banget pokoknya.
Selain dijadikan makanan, apel Malang juga populer.
Dijadikan bahan baku pembuatan minuman seperti cuka apel.
Buah apel digiling dan diambil sarinya.
Sari buah apel ini akan melalui proses yang sangat panjang.
Mas Dedi, sari apelnya sudah terkumpul.
Kemudian tahap selanjutnya.
Tahap selanjutnya yaitu dicampur dengan gula dan air.
Secukupnya sesuai standar resep.
Terus dimasak dengan suhu 110 kurang lebih 5 sampai 10 menit. 110.

Sampai 10 menit. 5 sampai 10 menit.
Kemudian setelah itu baru.
Kita turunkan suhu sampai 60 sampai 70.
Kita transfer ke tangki pemeraman.
Nah, ini ditambahkan gula, peruntukannya untuk apa nih?
Untuk energi untuk proses fermentasi selanjutnya.
Jadi untuk merombak.
Fungsinya untuk merombak yang energi yang di dalam untuk kebutuhan.
Mikroba untuk proses selanjutnya.
Fermentasi sari apel dilakukan dalam dua tahap.
Yaitu dengan menggunakan bakteri aerob dan anaerob.
Di sini ada dua tahapan.
Itu fermentasi pertama yaitu sistem aerob menggunakan ragi.
Yang kedua sistem aerob dengan menggunakan bakteri aseti.
Untuk yang pertama yaitu.
Kurang lebih 1 bulan jangka waktunya.
Satu bulan itu nanti parameternya dia ada berhenti gelembung.
Yang proses fermentasi dengan adanya munculnya alkohol.
Setelah ada muncul alkohol, kita matangkan atau kita masak lagi.
Kita dinginkan suhunya.
Baru kita tambahi bakteri aseti, tahap fermentasi selanjutnya.
Fermentasi kedua ini mengubah alkohol jadi asetat.
Jadi untuk parameter siap panen kita pH di bawah 3.
Setelah difermentasi selama 6 bulan,
Cuka apel siap dipanen.
Pengemasannya pun dilakukan dengan proses sterilisasi.
Melalui pasteurisasi dengan suhu sekitar 60 derajat Celcius.
Cuka apel kemasan 300 ml ini dijual Rp20.000.
Cuka apel ini memiliki beragam khasiat bagi kesehatan tubuh.
Di antaranya bisa memperlancar pencernaan.
Juga bisa mengurangi kadar gula dalam darah.
Atau bahkan bisa mengobati penyakit kulit yang disebabkan oleh jamur.
Karena total asam yang terkandung dalam cuka ini pH-nya di bawah 3.
Maka disarankan tidak mengkonsumsi cuka apel secara langsung.
Nah, Anda bisa mengolahnya, mencampurkannya dengan makanan ataupun minuman.
Seperti yang saya buat.
Saya mencampurkan satu gelas air hangat ini dengan 2 sendok makan cuka apel.
Kemudian saya akan menambahkan madu.
Rasanya segar karena memang cuka apel juga bisa menyegarkan tubuh.
Nah, minuman yang saya buat ini memang memberikan manfaat bagi tubuh.
Salah satunya adalah memperkuat sistem imunitas tubuh.
Sehingga tubuh tidak mudah diserang oleh bakteri dan radikal bebas.
Ini sangat luar biasa karena dari buah apel saja.
Bukan hanya makanan yang bisa kita dapatkan, tapi minuman juga.
Perjalanan apel Malang memiliki kisah yang panjang.
Meski bukan merupakan buah asli Indonesia.
Apel Malang kini menjadi ikon buah yang dikenal di seluruh pelosok negeri.
ada banyak cerita tentang apel malam
Ada banyak cerita di balik rasanya.
Eksistensinya menjadi saksi bisu masa kelam penjajahan di tanah air.
Yang tak selalu meninggalkan.